Setelah mendapatkan banyak masukan dari para menteri, para ahli kesehatan,
Qantas kehilangan daya tariknya atas pemecatan lebih dari 1.600 pekerjanya selama pandemi COVID-19.
Jika dilihat secara umum.
Untuk mendorong peningkatan kerjasama dan mengumumkan pelonggaran hambatan perdagangan.
israel memiliki semua hak untuk berwujud
He doesn't get metaverse, but he also add, "I don't get it yet." Yeah, so that's
Sementara Cillian Murphy dari Oppenheimer membawa pulang kemenangan untuk aktor terbaik.
Mereka bertindak sebagai termometer laut yang sempurna.
Sedangkan varian P1 mempengaruhi efikasi Moderna dan Pfizer.
Yang dikelilingi oleh Sungai Victoria di daerah perumahan pastoral.
Penambahan ini dikontribusi oleh 5 provinsi.
Tanggal 2 sampai dengan 8 Oktober.
kita sebenarnya memiliki rekor kontinu dari perubahan itu
Nah, salah satu perbedaan yang paling mencolok adalah soal format liga yang akan menggunakan sistem baru.
Saya akan menyampaikan beberapa informasi tambahan terkait isu penanganan COVID-19.
Supermarket besar, khususnya Coles dan Woolworths, dituduh mencungkil atau mengangkat harga pelanggan.
Atas peran aktif daerah juga.
Keempat, kekerasan terhadap anak, memukul, membentak hingga eksploitasi anak.
Pertemuan itu bersifat silaturahim yang biasa. Namun ia membantah Paloh yang meminta bertemu Jokowi. Kata dia, Jokowi lah yang mengundang.
Pemerintah telah mengalokasikan anggaran mencapai 35,5 triliun rupiah untuk dibagikan kepada 8,76 juta ASN dan pensiunannya.
Menteri Lingkungan Hidup Federal digugat karena diduga gagal melindungi kekayaan alam Australia.
Asosiasi Sistem Pembayaran Indonesia ASPI menyebut.
Seperti Filipina, Malaysia, Singapura, dan Thailand.
Transformation in the global economy and in our own economy.
Perubahan tersebut berarti peningkatan maksimum untuk pembayaran bantuan sewa untuk orang tua tunggal atau pasangan dengan satu atau dua anak dengan penghasilan lebih dari $70 per 2 minggu.
Tentang kapan sebenarnya pemanasan global.
Telah dikerahkan untuk melakukan pembersihan mulsa gratis.
Telah ditunjuk untuk mengidentifikasi.
It's something that we do not want to be part of, given the damage.
Mengeluarkan peringatan akan kasus yang dapat mengakibatkan tekanan stres.
Mari kita implementasikan semangat persatuan.
Duta Besar Tiongkok untuk Australia menggambarkan tahun 2000.
Serangan penyakit infeksi pernapasan di seluruh negara meningkatkan kekhawatiran dalam persiapan anak-anak kembali ke sekolah.
Salah satu isu yang akan dikaji adalah apakah industri supermarket yang saat ini.
Korban selamat dari gempa yang mematikan di Maroko tidur di jalanan untuk malam ketiga saat pencarian meningkat.
Sungai diperkirakan akan naik dalam 24 jam ke depan di kota regional utara Shepparton.
Juru kampanye No yang lain dan yang juga anggota parlemen dari Partai Nasional, Barnaby Joyce, yang mendukung The Voice, tetapi tidak memahami betapa pentingnya perubahan terhadap konstitusi.
Something, as you know, we've spoken about a number of times, something we've focused on.
Dan dalam sepak bola, bintang Socceroos Martin Boyle berada dalam kondisi stabil di rumah sakit.
Pocket from the Labor and Liberal governments. Partai Hijau telah mencapai kesepakatan dengan Partai Buruh untuk menghapuskan ketentuan jalur cepat dalam Undang-Undang Gas Lepas Pantai pemerintah. Rencana undang-undang yang
Dr. Chalmers mengatakan akan ada investasi publik.
telponlah beyond blue di seribu tiga ratus dua ratus dua puluh empat enam ratus tiga puluh enam
Telah meluncurkan sebuah perjalanan menuju Stasiun Ruang Angkasa Internasional dari Florida.
Hari Senin tanggal 12 Februari. Sari berita penting hari ini, gugus tugas baru untuk perbaikan sistem pendaftaran NDIS, tinjauan yang
Sekitar 300 kasus di mana anak-anak menjadi korbannya.
Pemain sayap itu harus ditandu keluar setelah terjatuh dengan canggung saat berebut bola.
Palaszczuk telah menduduki kursi teraman Partai Buruh di Queensland tersebut.
Liga kasta tertinggi musim 2023-2024 akan diikuti oleh 18 klub yang sama dengan musim lalu.
Across the country know.
Dalam serangan balasan 2 hari setelah Teheran mengatakan telah menyerang kelompok lainnya dalam wilayah Pakistan.
Ribu rumah dalam 5 tahun pertama.
Partai Buruh dan Partai Hijau telah mencapai kesepakatan.
Untuk mendorong warga Australia mendukung suara pribumi kepada parlemen dalam referendum mendatang.
Dan sampai saat ini menurut Weekly Epidemiological Update oleh WHO,
Presiden Slovakia mengatakan Perdana Menteri negaranya, Robert Fico, masih dalam kondisi serius namun stabil sehari setelah terjadi upaya pembunuhan.
Pembatasan baru ini dilakukan sebagai upaya pemerintah untuk mengekang migrasi.
Pihak Tiongkok menuduh helikopter Seahawk Angkatan Laut Australia itu melakukan aksi memata-matai kegiatan Tiongkok.
Yang ditemukan di Laut Karibia.
May be out. And I think if you can look out the window or walk out the front door and see that trees are.
Menyebut angka kekerasan dalam rumah tangga pada tahun 2020 dan 2021.
Pencarian anak laki-laki berusia 12 tahun yang hilang.
Agar dapat memastikan pendidikan bagi semua keluarga Australia.
Penelitian tersebut menemukan bahwa subsidi pemerintah untuk produsen bahan bakar fosil.
ketika di teluk tengah mereka juga berpura pura mengejarkan hak hak penyelamatan
Dengan 100 orang telah dievakuasi dari komunitas yang ada.
Dirinya mengupayakan suara mayoritas.
Wali Kota Surakarta sekaligus Ketua Pelaksana Gibran Rakabuming meyakinkan jika persiapan kotanya sebagai tuan rumah sudah sangat matang.
Pemimpin oposisi federal Peter Dutton mempunyai beberapa penjelasan mengenai target perubahan iklim.
Akan menarik dukungan partainya terhadap.
Ia menambahkan, pertanyaan pemerintah yang dipimpin oleh Australian Consumer dan Competition Body.
Ia menambahkan jatuhnya korban dari perang di Gaza.
Hal ini dapat terjadi dikarenakan Pulau Jawa merupakan pulau.
Sera yang juga caleg DPR RI PKS Dapil DKI Jakarta mengaku sejak awal menolak perhitungan.
Diketahui bahwa sampai saat ini terdapat 4 jenis varian.
Ketiga, pada Senin 31 Mei 2021.
Lebih dari 1.600 pekerjanya.
To undertake their investigation.
sekarang sehingga benda terbentuk pada pacaran kaki sendiri
kita sudah memiliki keterangan penjara terang untuk sebagian besar bagian utara
Duta Besar Xiao Qin mengatakan.

Circumstances, your separation of powers argument falls away, and the issues before us are narrowed to Nah.
Dalam olahraga, radar Bobby Klintman kembali menghilang saat tur NBA dua pertandingan Cairns Taipan berakhir. Berita selengkapnya.
Sementara itu, Komisi Persaingan dan Konsumen Australia menyambut baik reformasi baru yang akan memperkuat kewenangannya dalam mengatur merger dan akuisisi.
Di beberapa tempat di Sydney masih terus dilakukan.
By backing new coal and gas out past 20.
Tiba-tiba bertanya pertanyaan seksual.
Pemimpin Partai Hijau Adam Bandt mengatakan migran tidak bisa disalahkan atas krisis perumahan itu.
Dan himbauan untuk meningkatkan testing di setiap provinsi.
Pasca serangan Hamas pada tanggal 7 Oktober.
Wilayah tersebut dengan serangan udara terberat dalam sejarah konflik Israel Palestina, menewaskan sedikitnya 900 orang menurut Kementerian Kesehatan Gaza.
Untuk bersikap lebih semakin siaga dan antisipatif terhadap penularan COVID-19.
Dalam upaya agar fasilitas tersebut dapat menerima lebih banyak siswa.
Do an assessment and a performance assessment about all the billions of dollars we've been spending and why.
Want to take this study and then add to it other studies to provide a more concrete.
Tentang kurangnya dukungan badan tersebut terhadap kebijakan pihak.
Berhasil menurunkan sepertiga dari kenaikan kasus mingguan pasca Idul Fitri di tahun 2020 lalu.
Yang kini ditutup setelah sejumlah kecil asbes.
Tapi sekarang dengan adanya QRIS, transfernya yang kemudian.
Yang menjadi perhatian yaitu B117 dari Inggris.
Dia mengatakan warga kaya Australia menerima potongan pajak yang signifikan, sementara para penyewa berjuang menghadapi kenaikan biaya sewa.
Severe weather warning current for heavy to locally.
Al Ittihad 2-0 di Liga Champions Asia. Al Hilal membuat sejarah di perempat final dengan kemenangan ke-28 berturut-turut di semua kompetisi.
Today. One is that they intend to have a 2035 target but not tell the Australian people what it is, to be dishonest.
Kembali menerima sebanyak 8 juta dosis vaksin Sinovac.
Namun pihak tidak masih unggul.
Dan bukan mewakili lembaga eksekutif.
J-10 Angkatan Udara Tiongkok mengarahkan suar ke helikopter Australia di perairan internasional Laut Kuning sehingga memaksa helikopter itu untuk mengelak.
Yang spesifik sesuai risiko per daerah.
Palestina untuk menjadi anggota PBB.
Bersama Ratri Kartika, inilah Flash Week Podcast.
Transaksi kris tuntas ini dapat dilakukan menggunakan penyedia jasa uang elektronik non-bank.
Atas kekalahannya 6-2, 6-3 kemarin tanggal 12 Mei.
Untuk memperketat kendali atas negara tetangganya itu.
Orang tua mengakui mereka terpaksa berhutang untuk memenuhi kebutuhan sekolah anak mereka.
Brad Button ditangkap setelah diduga kehilangan kendali atas bus berisi 35 tamu pernikahan di kawasan Hunter Valley pada bulan Juni lalu.
Di sejumlah lokasi di Sydney akan terus berlanjut.
Termasuk juga dalam upaya pengendalian COVID-19.
Nata Mansell dari Tasmanian Aboriginal Center mengatakan masyarakat sudah lama menantikan momen ini.
Lagu yang baru diluncurkan dari The Bridge.
Dan kini pemerintah federal dapat fokus pada hal yang benar-benar penting.
Petugas penghilangan asbes bersertifikat.
Untuk mengirimkan lebih banyak rudal jelajah dan bom jarak jauh ke Kiev guna.
Kabupaten kota. Itu tadi Direktur Eksekutif Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi Perludem, Khoirunnisa Nur Agustyati. Saudara, Presiden Joko Widodo bertemu Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh di Istana.
Di bidang kriket, Ketua Penyeleksi Putra Australia George Bailey telah mengkonfirmasi bahwa.
Di Australia menjadi minoritas.
Presiden Amerika Serikat Joe Biden telah memperingatkan Israel bahwa pendudukan apa pun di Gaza akan menjadi kesalahan besar.
Satu-satunya pemerintahan Partai Liberal.
Hal itu terjadi ketika pemerintah mengumumkan.
Hal ini diungkapkan bersamaan dengan dirilisnya sebuah laporan bahwa.
Loss of life of innocent civilians.
Pemerintah federal sedang membentuk dana modal kerja baru sebesar 18 juta.
Seiring dengan ditutupnya pembangkit listrik tenaga batu bara.
Sepertiga orang tua tidak mampu membayar perlengkapan esensial sekolah.
Dari jumlah tersebut, mereka menemukan 208 anak terpapar COVID-19.
The future gas strategy that was released.
The offensive from the air. Later on, we will also.
Karena semua diborong di satu hari yang sama. Kita perlu pikirkan lagi nih, nggak bisa lagi nih 5 kotak begini gitu ya. Kita pecah-pecahkah gitu ya, nasional dulu, nanti provinsi.
Dari cabang olahraga, tepat 30 hari atau 1 bulan, Indonesia akan menjadi tuan rumah ASEAN Para Games 2022.
Perlu dipertimbangkan pemilu serentak dengan 5 surat suara dalam satu hari tidak digelar bersamaan. Ia mengingatkan faktor kelelahan menjadi penyebab.
Property and on capital gains tax concessions, it was replacing it with indexation. What we
On earth, and that whole burden is falling disproportionately on families.
Yang mengatakan bahwa energi nuklir masih merupakan pilihan terbaik.
Badan POM telah menerbitkan laporan pengujian vaksin COVID-19 AstraZeneca.
Sekian warta berita SBS Audio untuk hari Rabu tanggal 10 Januari.
Terus melancarkan serangannya di selatan Gaza.
Pemerintah berisiko gagal mendapatkan dukungan terhadap kebijakan perumahannya.
Ia dipilih Jokowi sebagai Menteri Dalam Negeri pada periode 2014 hingga 2019. Kemudian kembali dipercaya masuk Kabinet 2019 hingga 2024 sebagai Menpan RB.
Laporan CoreLogic baru menemukan bahwa harga rumah telah melonjak lebih dari 30% di seluruh negeri.
Djokovic dikalahkan petenis Chile Alejandro Tabilo di Italia Terbuka.
Jadi bukan sesuatu yang baru untuk tarik dan setor melalui agen atau ATM.
Pemerintah federal telah menunjuk mantan Menteri Craig Emerson untuk memimpin tinjauan tersebut.
Dalam gugatan hukum yang diajukan.
Sampai usaha yang berskala besar.
Dan akhirnya berakibat buruk bagi para korban.
berdasarkan penelitian dengan seribu tiga puluh sembilan responden juga ditemukan bahwa
Proporsi kasus corona pada anak secara nasional saat ini adalah 12,5%.
Sudah berguna atau sudah mencapai, atau dia, well, sekali lagi kalau kita dalam konteks agama gitu ya, aku tahu hidupku berarti karena misalnya ya, kalau dalam orang Kristen aku punya.
Или когда приходишь на работу, ты голосовал или There are lists there, and.
Atau menggunakan foto dari profil orang lain.
Baik satu atau lebih di antaranya dapat bersifat lebih menular.
Ataupun juga mencegah seseorang yang tertular.
Bukan tidak mungkin kasus positif di tingkat nasional.
Para pemilih yang datang ke tempat-tempat TPS.
That there are instances where they've acted inconsistent.
Kekerasan dalam rumah tangga merupakan salah satu tindak pidana yang jelas.
Banjir terus berlanjut di beberapa daerah teritori utara di Top End.
In many respects, it confirms what everybody has already.

Putaran ketiga Italia Terbuka hanya dalam waktu 67 menit.
Bertransaksi dengan kris tuntas dinilai lebih murah biayanya.
Kementerian Kesehatan Gaza mengatakan setidaknya 900 warga Palestina telah tewas dalam serangan tersebut.
Di masa Orde Baru, pria kelahiran 1 Desember 1957 ini pernah menjadi kader Partai Golongan Karya Golkar sebelum bergabung di PDIP pada 19.
Pun meminta agar KPU menjadikan masalah Sirekap sebagai evaluasi. Jika dipergunakan lagi semisal di gelaran.
Menanggapi kekerasan tersebut, Israel telah menolak akses warga Gaza terhadap makanan, air, dan listrik.
Untuk menggantikan Perdana Menteri Benjamin Netanyahu.
Kepada para pemimpin politik negara ini.
Sekjen PBB dalam pesan Ramadannya mengatakan banyak orang yang akan merayakan bulan suci Ramadan dengan hidup dalam konflik dan pengungsian.
Parlemen Australia telah mengambil tindakan untuk mengutuk serangan terhadap Israel yang dilakukan.
Di universitas itu. Para pengunjuk rasa menyerukan lembaga-lembaga pendidikan.
5 bulan setelah perang Israel melawan militan Hamas.
DKI Jakarta naik 5.324 kasus.
Misalnya MCT sekarang udah ketahuan juara padahal masih ada beberapa pekan.
Pada prinsipnya, solusi-solusi tersebut tidak akan efektif.
Kini telah mencapai 35 ribu orang.
Jadi selama ini sudah berjalan.
Mantan Komando Heston Russell memberikan ganti rugi sebesar 390 ribu dolar.
Militer Israel mengatakan pihaknya sedang mempersiapkan serangan darat di Jalur Gaza setelah serangan mendadak yang dilakukan militan Hamas mengguncang negara tersebut.
Jika abstain, berarti pemerintah.
Dari kasus pada anak yang ada, 3 hingga 5% yang meninggal dunia.
Sejak tanggal 7 Oktober tahun lalu.
Berita terkini SBS Audio Program Bahasa Indonesia untuk Rabu 15 Mei 2000.
Dan terus meningkatkan testing dan kualitas pelayanan kesehatan.
Pemerintah federal mempertimbangkan undang-undang seputar penggunaan kecerdasan buatan.
Untuk menahan dukungan mereka terhadap kebijakan energi.

Dan juga para kepala daerah, saya memutuskan untuk memberlakukan PPKM darurat.
Di lain pihak, pemerintahan Biden menjauhkan diri.
KPK. Hal itu disampaikan ex-penyidik KPK yang juga Ketua Indonesia Memanggil 57 Plus Institute.
Berita duka cita dari dunia politik atas meninggalnya Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Tjahjo Kumolo pada Jumat 1 Juli ini pukul 11.10 waktu Indonesia Barat di Rumah Sakit Abdi Waluyo.
Namun perlu diketahui bahwa perubahan efikasi vaksin atau kemampuan vaksin dalam mencegah penyakit pada penerima vaksin.
Andreeva yang mendapatkan rasa hormat dari penonton Melbourne karena penampilannya mengatakan bahwa dia bangga atas pencapaian.
Di mana kondisinya pada saat ini berdasarkan provinsi.
Tapi kalau dari kasus catatan kami di 2019 ada sebanyak 249 kasus tuh yang dilaporkan ke kami.
Looking to invest in housing through the Housing Australia Future Fund.
We wanted to make sure that everyone was properly informed before making any public.
Dan didukung oleh fakta bahwa ibu kota Indonesia berada di Pulau Jawa.
Dari seluruh kasus nasional selama seminggu terakhir.
Dua keputusan yang dibuat oleh pengadilan federal.
Memberikan keterangan terbaru pada ABC.
Ketiga, kekerasan psikis meliputi penghinaan, membentak, dan mempermalukan dengan sengaja.
Koalisi tentang Energi Nuklir. Organisasi ini menemukan dalam laporan tahunan GenCost bahwa nuklir adalah jenis energi yang
Base from which we need to change.
Dan masyarakat dalam upaya penanganan COVID-19.
Yang disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Dan efeknya terhadap pengendalian COVID-19 saat ini.
Mengingat sudah adanya perubahan ke arah yang lebih baik.
Ini adalah bukti bahwa masyarakat dan pemerintah daerah telah belajar beradaptasi selama satu tahun.
WHO berdasarkan berbagai studi.
Adalah untuk melakukan pencegahan terhadap penularan COVID-19.
Konsultan yang diberi kontrak pemerintah yang menguntungkan.
Yang disusun oleh Abby O'Brien untuk SBS News.
Have to have a very good evidence base. So we
Bahwa Departemen Dalam Negeri gagal menggunakan informasi intelijen yang tersedia.
Dari komentar yang dibuat oleh Senator Demokrat Chuck Schumer itu.
Masih mendengarkan siaran SBS Audio program Bahasa Indonesia. Jika Anda ingin menghubungi kami, silahkan menelpon.
Dan kemudian di Echuca.
Pendengar, suhu global mungkin telah meningkat sebanyak 1,5 derajat.
Group. For us at WIR, we believe Metaverse is a collective virtual.
Hukum New South Wales melarang hasutan untuk menimbulkan kekerasan.
Jumlah korban tewas akibat pemboman.
Aman juga menegaskan bahwa 50% dari seluruh kasus kematian corona pada anak adalah kelompok balita.
Intent of the operation is to ensure community safety.
Yang akan memberikan efek positif di tengah krisis biaya hidup.
Warta berita SBS Audio untuk hari Senin tanggal 15 Januari. Menteri Luar

Surat izin yang dikeluarkan oleh BPOM tersebut merekomendasikan untuk menerima usulan penggunaan vaksin corona pada anak berusia 12 hingga 17 tahun.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Perbandingan ini menunjukkan bahwa dampak pada kenaikan kasus yang ditimbulkan pada 2 minggu pasca Idul Fitri di tahun ini.
Qatar mengatakan pihaknya masih berharap bahwa kesepakatan gencatan senjata dapat dicapai di Gaza selama bulan Ramadan.
Dan berencana untuk menjalani pemeriksaan medis nanti.
Dan tidak akan melakukan kesepakatan.
Penemuan kanker payudara oleh ilmuwan Australia.
Mereka memperingatkan bahwa pemanasan bisa mencapai 2 derajat.
Di Sydney berakhir setelah dia ditemukan selamat dalam 48 jam setelah hilang.
Have been responsible economically.
Termasuk setidaknya 14.500 anak-anak.
Kini berubah menjadi lima pemain asing bebas plus legion asing Asia Tenggara.
Understand, we did not take a backward step. We
Maka provinsi di Pulau Jawa menyumbangkan
Untuk menjatuhkan mental orang lain.
To make sure that our members weren't working under unsupported ground.
Kepala Kepolisian Federal Australia bagi Eksploitasi Manusia.
Dalam bentuk bulk di Bandara Soekarno-Hatta.
Purpose. That is always our primary.
We are determined and we are united.
Lebih dari 1.800 permintaan bantuan telah diajukan ke.
Sangatlah penting untuk menurunkan tekanan dalam harga-harga barang grosir.
Namun ketua ACCC yang akan datang, Gina Cass.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia melalui telepon genggam, online, serta radio. Good afternoon and a very warm welcome to you all. I
Orang-orang tersebut tampaknya telah ditembak mati.
Sekian warta berita SBS Audio.
That it would do to civilians in terms of the horrible.
Spirit, with God's help, together we will win.
Pemerintah federal telah merilis perakiraan inflasi yang lebih optimis dari Departemen Keuangan menjelang anggaran federal.
Hal-hal ini memungkinkan kita untuk dapat menjaga agar kenaikan kasus.
Sekretaris Jenderal Perserikatan Bangsa-Bangsa Antonio Guterres mengatakan.
Polisi New South Wales telah memperingatkan para pengunjuk rasa bahwa unjuk rasa pro-Palestina kedua.
Dan program vaksinasi nasional dapat terus berjalan sebagaimana mestinya.
In today's episode, I'm speaking with Stephen Ng.
Dengan Partai Hijau yang mendapatkan.
Persen perempuan yang membawa gen BRCA2.

Yang pada tahun lalu berada pada peringkat 2 dan 3 tertinggi.
Eijkman memberi catatan bahwa anak-anak yang terinfeksi virus corona itu memiliki peran yang sangat besar.
Gaza yang menurut Hamas telah menewaskan ratusan orang itu.
Members have raised concerns about.
Mardika Utama, Iman Firmansyah, Jakarta.
Beberapa mahasiswa seperti Maya Selci dari Israel yang belajar di Universitas Melbourne mengatakan bahwa universitas seharusnya tidak mengizinkan gangguan pada perkuliahan.
William Lane atau Lenny.
Ia mengatakan perbedaan suhu dasar tidak berarti.
Aktivis No Warren Mundine mengatakan jika suara No berhasil akan membuat perjanjian antara penduduk asli Australia dan pemerintah negara bagian dan federal lebih mungkin untuk dinegosiasikan.
Ini baru 2 minggu pasca Idul Fitri.
That in light of the serious and systemic
Meskipun ia telah menyelesaikan tugasnya sebagai anggota parlemen bagi Inala.
Supermarket itu menipu pelanggan dan dari dunia kriket.
Polisi mengatakan 43 surat perintah penggeledahan telah dikeluarkan di seluruh Brisbane.
Dan disampaikan oleh Riki Kusumo.

Petenis Tunisia itu tidak pernah tampil maksimal.
It is a period of reflection and prayer, an opportunity to come together and uplift each other. Sadly,
Sebagai tahun perkembangan positif dalam hubungan Tiongkok Australia.
Menurut Departemen Dalam Negeri, perubahan ini bertujuan untuk memastikan siswa yang datang ke Australia benar-benar belajar dan untuk dapat menghidupi diri mereka sendiri dan tidak menghadapi peningkatan risiko eksploitasi.
There is significant damage statewide.
Seiring peralihan ke pemulihan di banyak tempat.
Misalnya posisi nomor 1 udah terlalu jauh.

Sebagai syarat dukungan mereka terhadap undang-undang bantuan untuk membeli perumahan.

Tidak terlepas juga fakta bahwa Pulau Jawa adalah pulau destinasi mudik.
Ada sekitar 10.000 orang yang datang ke Australia lebih dari 10 tahun yang lalu untuk mencari keselamatan, namun masih belum memiliki jalur yang jelas untuk mendapatkan izin tinggal permanen.
Mengalahkan petenis nomor satu dunia Novak Djokovic.
Terima kasih atas perhatiannya.
Empat laboratorium narkoba dihancurkan dan 44.
Menurut penelitian yang dilakukan oleh Australia Institute.
284,15 sen.
Dalam negosiasi perjanjian Victoria.
Dan perwakilan penyelenggara jasa sistem pembayaran.
Mengatakan kepada Nine Today Show.
Dengan kekalahan telak 134-93 dari Toronto Raptors. Raptors menyiapkan kemenangan mereka dengan.
Daerah memiliki peran yang sangat penting dalam penanganan COVID-19 di Indonesia.
Saya perlu tekankan bahwa fungsi dari vaksin COVID-19.
Berita buruk bagi pelajar internasional yang ingin belajar di Universitas Australia sekarang harus memiliki tabungan hampir 30 ribu dolar agar dapat disetujui untuk mendapatkan visa pelajar.
Dengan penambahan jumlah kasus positif mingguan.
Gaji ke-13 untuk aparatur sipil negara ASN cair pada hari ini Jumat 1 Juli.
Tidak hanya di dalam satu wilayah saja.
Hamas honors no faith. It serves no cause but terror. It is no better than any other group.
Ribuan orang menghabiskan malam ketiganya dengan tidur di jalan-jalan di Marrakesh karena takut akan terjadi gempa susulan lebih lanjut.
Atau berpura-pura menjadi teman anak.
Petenis peringkat 6 dunia Ons Jabeur.
Paloh bertemu empat mata saat makan malam sekitar 1 jam. Menurut Ari, dinamika politik dan
Temuan mereka menunjukkan bahwa para veteran yang bertugas sejak awal tahun
Telah berjanji untuk mencari keadilan.
Kita semua dapat menginternalisasi kembali nilai-nilai Pancasila.
Proyek gas sebagai bagian dari strategi gas masa depan.
Pemilihan untuk mengisi kekosongan posisi kursi Premier Annastacia Palaszczuk di Inala ditentukan akan diadakan pada bulan Maret mendatang.
Pada tanggal 31 Desember.
Berupaya mendeportasinya sejak tahun 2008.
Israel menyangkal pertanggungjawab atas serangan udara terhadap rumah sakit Gaza.
Bersamaan dengan pemilihan pemerintah lokal.
Dalam waktu kurang dari satu jam permainan.
Serangan yang dilakukan kelompok Islam tersebut diyakini telah menewaskan sekitar 1.200 orang di Israel menurut media Israel.
This new generation, they flex digitally.
Mengubah komposisi kimia kerangkanya seiring dengan perubahan suhu.
Pemerintah New South Wales telah mengindikasikan.
Analis politik dan anggota parlemen mengatakan.
Senator Wong mengatakan pengakuan tersebut merupakan langkah penting untuk menuju tujuan tersebut.
Itu mendorongnya untuk menekankan kembali.
Kejadian itu telah mengungkap iklim politik yang terpolarisasi baik di Slovakia maupun di seluruh benua Eropa.
Nanti medianya ke ATM.
Serikat pekerja mengatakan kenaikan gaji yang mereka dorong, terutama di industri yang sebagian besar mempekerjakan perempuan.
Israel di pengadilan PBB. Ada seruan agar pemerintah federal mendukung seruan Afrika Selatan dari berbagai pihak.
Warga Ukraina yang tinggal di empat wilayah yang dianeksasi oleh Rusia.
Scenes from the explosion at a Gaza City hospital are deeply distressing, and it is clear that there has been a devastating.
Ada kekhawatiran serius terhadap anak laki-laki pengidap Down syndrome dan autisme.
Sekian informasi dalam Flash Week Podcast.
Caused by those storms, and much of it is localized.
Ini berkembang sangat cepat karena varian baru yang juga menjadi persoalan serius di banyak negara.
Setelah sebuah operasi diluncurkan pada bulan Desember.
Standar Nasional QRIS Tuntas dikembangkan oleh Bank Indonesia bersinergi dengan Asosiasi Sistem Pembayaran Indonesia ASPI.
Tak hanya itu, lingkup anggota keluarga yang bisa membuat laporan kekerasan tak hanya anak istri atau suami.
Tidak hanya di dalam wilayahnya masing-masing saja.
Dan dalam sepak bola, klub Liga Pro Saudi Al Hilal telah mencetak rekor dunia.
Dia berencana untuk berdiskusi dengan para pejabat Australia.
Berdasarkan data sebaran whole genome sequencing komplit per provinsi di Indonesia.
Beberapa bulan setelah kepergiannya.
Khususnya pada saat anak-anak akan kembali ke sekolah.
Albanese berbicara kepada Radio ABC mengenai pemotongan pajak ini.
Dalam kasus pencemaran nama baik terhadap ABC.
William Crowther adalah salah satu dari beberapa tokoh kolonial yang terlibat dalam ilmu frenologi yang diyakini oleh sebagian orang menegaskan superioritas Eropa atas ras lain.
Dan dalam bidang rugby, pelatih Wallabies Eddie Jones menegaskan impian Australia di Piala Dunia belumlah berakhir.
Untuk itu, seluruh provinsi di Pulau Jawa perlu melakukan konsolidasi antar wilayah.
Partai Hijau akan mendorong Partai Buruh untuk mempertimbangkan kembali konsesi pajak.
Selagi kita mau untuk benar-benar konsisten melakukan berbagai upaya preventif.
Bahwa tenaga atom adalah cara yang paling hemat biaya bagi Australia untuk mencapai emisi nol bersih pada tahun 2050.
Pakistan telah melancarkan serangan terhadap militan pemberontak.
Menurut Kementerian Kesehatan Gaza,
Lalu, tahukah Anda bentuk-bentuk kekerasan dalam rumah tangga yang mungkin terjadi?
Untuk memenangkan pekerjaan atau tender di pemerintahan.
Mengingat hanya dengan 6 provinsi di Pulau Jawa.
Proses unggah data pun tidak sempurna. Sebab lain, kata Alfons, mungkin karena faktor manusia atau human error akibat kesalahan memasukkan data yang tidak disengaja.
Dan akhirnya foto tersebut digunakan untuk memeras korban.
Yang rencananya digelar di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
In history that has clung to the twisted belief that victory can.
Selamat mereka terhadap Taiwan setelah pemilu.
Selanjutnya saya akan menyampaikan terkait.
Me to help them think through how they could use their sun and wind.
Kepala Eksekutif Tony Chappell mengatakan.
Are approximately 110,000.
Steve Smith telah dikukuhkan sebagai batsman pembuka pertandingan tes baru Australia.
Dan dengan menggunakan data-data dasar praindustri sebelumnya.
Dalam rombongan terbatas, Jokowi menemui langsung Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky di Istana Mariinsky dan langsung bertolak ke Kremlin untuk menemui Presiden Rusia Vladimir Putin.
apa yang kita perlu lakukan sekarang adalah mempertahankan alam alam
Baru tahun ini, tetapi 15 tahun terakhir selalu kekerasan terhadap istri itu selalu yang paling tinggi.
Menimbulkan gejala yang lebih parah.
Universitas-universitas khawatir pembatasan jumlah mahasiswa asing dapat berdampak buruk pada rencana bisnis mereka.
Seperti GoPay, OVO, dan Link Aja.
Kunci dari temuan mereka adalah sejenis binatang spons laut.
Gaza, in my view, is Hamas and the extreme elements of Hamas don't represent all the Palestinians.
Para ilmuwan telah memperkirakan secara luas tonggak sejarah ini.
Duta Besar Tiongkok untuk Australia mengatakan.
Nah, kalau transfer kan kembali cuma di sini.
Setelah sebelumnya transaksi QRIS dapat dilakukan di Malaysia dan Thailand.
Demi menurunkan peluang kemunculan varian baru atau gabungan dengan kasus-kasus yang ada di Indonesia.
Yang akan berlangsung di Solo mulai 30 Juli hingga 6 Agustus 2022.
Juga akan turun secara drastis.
Adalah melakukan pencegahan melalui disiplin protokol kesehatan.
Namun hanya melakukan tindakan yang sah sebagai bagian dari kontribusi Australia dalam menegakkan sanksi PBB terhadap Korea Utara.
Dengan mengatakan bahwa demonstrasi pertama pada hari Senin itu tidak berlangsung damai.
Dengan penduduk paling padat di Indonesia.
In my books, a breach of the World Heritage Convention.
So on Saturday we have an
Jika tidak ada kekompakan dalam menjalankannya.
Sebelum wafat, Cahyo memang sedang menjalani perawatan intensif atas penyakit infeksi paru-paru yang dideritanya selama 2 pekan terakhir.
Terlepas dari semua itu, semua pakar bisa sepakat pada suatu hal.
Pihaknya mempertimbangkan membebankan pajak lebih besar kepada investor asing.
Baik untuk mencegah penyakit atau menghindari gejala parah pada kasus positif.
Demikian menurut tim peneliti yang dipimpin oleh Australia.
Pencari suaka kembali menjadi isu politik besar sejak sekelompok orang yang berjumlah hampir 40 orang.
Narkoba bernilai hampir 130 juta dolar telah disita oleh polisi setelah sindikat internasional besar menjadi target di Tenggara Queensland dalam sebuah operasi yang berlangsung selama setahun.
Manfaatkan forum komunikasi seperti Forkopimda.
Tim hukum Trump berusaha meyakinkan panel yang terdiri dari tiga hakim.
Dari sebuah depot milik council di Queensland.
Dan tanpa ada peran aktif dari daerah, pemerintah pusat akan sulit melakukan upaya pengendalian kasus.
Dampaknya masih akan terlihat beberapa minggu ke depan.
Dan tidak hanya menguntungkan bagi para pekerja dengan penghasilan tinggi.
Mohon kepada seluruh pemimpin daerah, petugas di lapangan,
Vaksin COVID-19 bukan diperuntukkan untuk melakukan pengobatan.
Regulasi ini dinilai positif oleh manajemen Persija Jakarta.
Sementara itu, pemerintah federal akan menginvestasikan lebih dari 6 miliar dolar dalam bidang perumahan seiring upaya.
In place that we had when we were in government. It's inconceivable that a boat of this size, carrying 40 plus people, could make it to the mainland. Komisi Hak Asasi Manusia Australia mengatakan mereka khawatir bahwa pencabutan.
Dengan Jawa Tengah yang menjadi provinsi tujuan mudik terbesar.
Pemerintah mengumumkan reformasi industri tembakau.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Tackle a problem by making the problem.
Israel membantah menargetkan rumah sakit Arab Al-Ahli dalam serangan udara tadi malam tanggal 17 Oktober yang sejauh ini merupakan serangan udara Israel paling mematikan dalam lima perang yang terjadi sejak tahun
Presiden Perancis itu menguraikan rencana pemerintahnya.
Bahwa suhu global mungkin telah meningkat sebesar 1,5 derajat Celcius.
Ditolak. Mantan pejabat senior.
Ilmuwan yang tidak terlibat dalam penelitian ini mengatakan.
Right? For my daughter, Instagram filter becomes the new makeup.
Besar wilayah Victoria akan tetap kering dengan.
Seperti kita ketahui, pandemi COVID-19 dalam beberapa hari terakhir
Hawke, Ross Garnaut mengatakan.
Pada bulan April saat khotbah yang disiarkan berlangsung.
Sebagaimana yang kita ketahui bahwa virus COVID-19 terus mengalami mutasi.
Ahli di bidang sains, teknologi, hukum, dan etika.
Maka program vaksinasi nasional dapat berjalan dengan baik dan sesuai dengan jadwal.
Karena di Liga 1 2022-2023 tidak menggunakan sistem promosi ataupun juga degradasi.
Pertama kalinya Inala tidak diwakili oleh anggota keluarga Palaszczuk.
Masuk lapangan untuk putaran ketiganya melawan pemain Republik Czech, mantan juara Perancis Terbuka Barbora Krejcikova.
Yang traumatik bagi keluarga dan komunitas.
Tentu saja pemain lokal yang bertanding itu adalah pemain lokal yang betul-betul memiliki kualitas.
Utamanya terkait dengan kewajiban karantina mandiri.
Satgas berharap hasil temuan ini dapat diterima dengan baik oleh masyarakat.
Lingkungan Bob Brown telah ditangkap dan didakwa melakukan pelanggaran terkait protes.
TPS bisa terjadi lantaran kamera ponsel tidak optimal memotret. Alhasil,
Atas pemecatan lebih dari.
Sementara itu, Menteri Luar Negeri Iran Hussein Amir Abdollahian memperingatkan Israel akan melakukan.
Masih konsisten melakukan pengendalian COVID-19 semaksimal mungkin.
Ke kota-kota pegunungan terpencil yang terkena dampak paling parah akibat gempa berkekuatan 6,8 skala Richter itu.
Dan saya Ricky Kusumo.
Selain itu, mengingat kita baru saja melewati periode Idul Fitri,
Nature of the allegations, an agency with compulsory.
Baiklah, akan saya sampaikan nilai tukar mata uang asing hari ini.
Sedang melakukan pembicaraan dengan Israel dan Mesir mengenai rencana perjalanan yang aman bagi warga sipil Gaza ketika Israel melancarkan serangan udara di daerah kantung tersebut.
Kenapa? Karena banyak juga kasus-kasus KDRT itu yang laporannya itu dicabut balik gitu.
Penyelidikan parlemen telah menyelidiki perusahaan tersebut.
Undang-undang perlindungan lingkungan dan berkonsultasi dengan komunitas First Nations. Senator Partai Hijau Sarah Hanson Young.
Paling mahal. Hal itu bertentangan dengan argumen.
Dan juga menjadi, bukan menjadi model, tetapi juga.
Copernicus mengungkapkan bahwa tahun 2023 merupakan tahun terpanas yang pernah tercatat di planet ini.
Oleh karenanya, untuk menyelesaikan permasalahan ini,
We are concerned about escalating tensions in the region. It's been
Menyusul gempa bumi paling mematikan yang melanda Maroko dalam lebih dari 6 dekade.
Dikarenakan tadi juaranya belum ketahuan sampai dengan babak championship.
Membantu upaya mereka menangkis penjajah Rusia. Nous allons procéder à des livraisons nouvelles. We are going to make new deliveries.
Ketika suhu global pertama kalinya dicatat secara resmi.
Termasuk Sir Donald Bradman.
Dibandingkan dengan bulan yang sama pada tahun-tahun sebelumnya.
Hari Senin tanggal 16 Oktober.
Sejauh ini, namun jumlah panggilan telah menurun dalam beberapa hari terakhir.

Penyelidikan terhadap mulsa yang mengandung asbes.
Yang ketiga, penegakan protokol kesehatan di semua sektor dan lini kegiatan.
apa yang menyebabkan inflasi sebelumnya mulai menurun adalah masalah kumpulan penyelenggaraan
Mengatakan ini adalah kemenangan bagi lingkungan. We've killed the resource minister's desire to bypass environment laws. We've killed the gas company's desire to bypass environment.
Jika tersirat, uang tersebut harus diarahkan untuk membantu pembangunan rumah baru.
Yang kedua, menggiatkan whole genome sequencing secara komplit.
Menunjukkan dukungan terhadap suara ya dalam referendum suara adat ke parlemen meningkat.
Kesempatan ini akan membuat pemerintah menginvestasikan tambahan 1 miliar dolar untuk mendukung perumahan publik dan komunitas sehingga totalnya menjadi 3 miliar dolar.
Dr. Maria Bolton berbicara kepada Channel 9 di Queensland.
Saat ini kita perlu melakukan beberapa solusi secara paralel.
Dengan usia di bawah 18 tahun.
Many of them to think, well, I
Antara 6 dan 9%.
Mereka. Namun ia mengatakan bahwa hal ini bukanlah tindakan jangka panjang yang berkelanjutan.
Dengan sebuah kemenangan pada malam ini atas pemain Italia Flavio Cobolli.
Dengan mengatakan bahwa majelis tersebut harus menyatakan dukungan penuhnya terhadap Israel dan komunitas Yahudi.
Semua harapan ditujukan kepada Alex de Minaur dan Storm Hunter untuk memenangkan Australia Terbuka.
Yang kemungkinan besar akan tumbuh menjadi tumor.
When we're making big policy decisions, we
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Dalam dunia olahraga, bintang Socceroos Martin Boyle berada dalam kondisi stabil di rumah sakit.
Meningkatnya pemerasan pada orang muda dengan menggunakan foto-foto mereka yang tidak senonoh akan menimbulkan peringatan bagi para orang tua dan wali.
Permintaan pertemanan dari orang yang tidak dikenal.
Warta berita SBS Audio untuk hari Senin tanggal 18 Maret.
Nama baik terhadap ABC. Pensiunan mayor pasukan khusus itu menggugat lembaga penyiaran nasional.
Pemerintah berharap melalui kedatangan vaksin ini,
Implementasi fitur baru QRIS ini secepatnya dimulai 1 September dan selambatnya 30 November 2020.
Dan tuduhan bahwa perusahaan tersebut menyalurkan uang ke perusahaan yang terkait dengan Robert.
This is their big ticket housing item.
Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2004 tentang Kekerasan dalam Rumah Tangga menjelaskan.
Dikutip dari cnnindonesia.com, sejak Maret hingga November 2020, Kepala LBM Eijkman Amin Subandrio dan koleganya telah meneliti 1.973 sampel anak-anak.
Terdapat lebih banyak kasus mikroplasma yang mengakibatkan pneumonia dan virus seperti RSV dan COVID.
Hizbullah sudah melancarkan serangan dengan Israel di perbatasan Lebanon Israel setelah kematian seorang jurnalis Lebanon.
Mengutip Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2004 tentang penghapusan KDRT.

Pada satu minggu terakhir pemantauan.
Pilihan ada di tangan kita semua.
Para pemilih dalam referendum didesak untuk memeriksa pendaftaran mereka sebelum referendum menyusul peringatan akan adanya informasi yang salah.
Nah, sekali lagi sari berita penting hari ini, polisi telah menemukan
Tersebut yang memecah awan ke langit biru di.
Untuk bertemu dan bersama-sama merumuskan penanganan terbaik.
Setelah 26 bulan mengumpulkan bukti.
Selama konferensi pers berlangsung.
Mengatakan penelitian ini telah dilakukan selama hampir satu dekade.
Komisaris eSafety menghadapi kekalahan dalam pertarungannya dengan platform media sosial X.
pemimpin partai hijau adam band mengatakan migran tidak bisa disalahkan atas krisis perumahan itu
Hamas is an enemy of all peace-loving Palestinian people who are left to pay.
Liga akan dibagi menjadi dua seri, yaitu Regular Series dan juga Championship Series.
Kesehatan masyarakat dapat pulih dan ekonomi nasional dapat bangkit.
Report is sobering for the motorists of Sydney.
Pengunduran dirinya yang mengejutkan tersebut terjadi beberapa minggu setelah menduduki posisi tertinggi tersebut hampir 9 tahun.
kita pikirkan bahwa potongan pajak yang lebih banyak di dalam kotak orang
Dan memastikan tempatnya di babak ketiga.
Siaran langsung online video memperlihatkan dua tahap peluncuran kendaraan yang setinggi gedung berlantai 25 tersebut.
Dan mengakui bahwa serangan mereka terhadap Gaza.
Menempati urutan teratas dari seluruh kasus kekerasan yang dilaporkan.
Mereka mengatakan temuan mereka itu menunjukkan.
Untuk memastikan keselamatan publik. The industry minister was up this morning and he was asked, "Will artificial intelligence kill Australian jobs?" One thing is killing Australian
Namun, jika kita memilih untuk abai protokol kesehatan,
Untuk bidang investasi, perdagangan, dan turisme. Dapat saya sampaikan bahwa Indonesia tidak memiliki kepentingan apa pun kecuali ingin melihat perang dapat segera selesai dan rantai
Di Houston setelah 2 tahun perusahaan ini membangun usaha ini dan menempatkan astronot yang disponsori pemerintah asing dan perusahaan swasta untuk memasuki orbit bumi.
Bertujuan untuk memberi insentif lebih banyak investasi swasta.
Selain itu, Billie akan mampir juga ke Korea Selatan dan Jepang.
Namun tetap kesenjangan yang signifikan bagi mereka yang paling mengalami kesulitan.
Bahwa dia merasa lega setelah mengetahui hasil referendum.
Kita perlu menanamkan keyakinan terhadap kemampuan bangsa untuk sukses mengendalikan COVID-19.
Dan Kepulauan Riau naik 2.008 kasus.
Merupakan tambahan berharga terhadap bukti pemanasan global.
Itu lebih tinggi daripada kekerasan terhadap istri.
Beberapa kelompok komunitas khawatir.
Warren Mundine mengatakan kepada Channel.
Di tengah meningkatnya ketegangan antar komunitas.
Hingga 20 Juli 2021, khusus di Jawa dan Bali.
Pat Farmer mencapai basis Uluru setelah berlari sejauh 14.400 km di seluruh negeri.
Ms Payman mengatakan ia tidak punya pilihan selain menyuarakan keprihatinannya.
Peluncuran yang dilaksanakan bertepatan dengan peringatan 78 tahun Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Pemimpin Partai Hijau Adam Bandt mengancam.
Agar memenuhi keinginan penjahat tersebut.
Selain bertransaksi di merchant, fitur baru QRIS kini bisa digunakan untuk transaksi tarik tunai, transfer, dan setor tunai.
Dalam 7 hari di selatan Wadeye di Darwin.
Dengan kenaikan kasus tertinggi yaitu Jawa Barat.
Regular series akan dimulai pada 1 Juli 2023 dan akan berakhir 24 April 2024.
Petugas kebersihan dan staf darat.
Untuk mewujudkan bagaimana mendigitalkan ekonomi keuangan Indonesia.
Yang direncanakan pada akhir pekan ini tidak diperbolehkan.
Setelah menderita cedera kepala saat Hibernian kalah di perempat final pada Piala Skotlandia oleh Rangers.
Semangat persatuan ini merupakan kunci utama kolaborasi pemerintah.
You cannot claim to be the ally of disabled people in Australia if you are simultaneously deporting disabled children and their families.
People. And I think that it would be a mistake for Israel to occupy.
Sekaligus untuk memperluas fitur-fitur kita sesuai dengan blueprint sistem pembayaran Indonesia.
De Minaur mencetak kemenangan 6-4.
Menurut penelitian baru yang dilakukan oleh tim ilmuwan.
It's very clear that wages are making no contribution to inflation.
Pemenang di sistem knockout akan bertanding di babak final.
Survei terhadap 905 warga Australia yang dilakukan minggu lalu.
Those mistakes and
Nenek kelahiran Sydney, Galit Carbone, dieksekusi di sebuah kibbutz hanya beberapa kilometer dari jalur Gaza.
ini mengatakan sesuatu yang cukup besar tentang prioritas
Prime Minister. He's the Prime Minister of all Australians. He's got to come out and really have.
Menteri Perindustrian dan Ilmu Pengetahuan.
Telah meminta Perdana Menteri Anthony Albanese.
Pengawas KPK dianggap gagal menjalankan tugas dalam kasus pungutan liar di rumah tahanan.
Sebuah survei baru yang dilakukan oleh organisasi statistik independen Roy Morgan.
Duta Besar Tiongkok untuk Australia menandai tahun 2000.
Emma Stone membawa pulang aktris terbaik untuk perannya dalam Poor Things.
Situasi ini mengharuskan kita mengambil langkah-langkah yang lebih tegas.
Namun banyak pekerja di sektor ini mengatakan hal ini belum cukup, termasuk salah satunya adalah Karen. It means a great deal to everybody that works in aged care.
Sehingga nantinya pandemi ini dapat segera hilang dari tanah air.
Protes di lokasi panen di lembah Sting.
Pada prinsipnya, perubahan efikasi beberapa jenis vaksin terjadi karena seluruh vaksin yang dikembangkan dan digunakan saat ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore.
Seperti penggelembungan suara. Desakan itu disampaikan Ketua DPP PKS Mardani Ali Sera yang juga juru bicara tim pemenangan nasional Anies Muhaimin.
Diabadikan dalam Sport Australia Hall of Fame.
Dewan Kanker menyambut baik pengumuman pemerintah federal.
Komisaris Nick Kaldas menyampaikan kesimpulannya kepada National Press Club hari ini.
Dan mengatakan solusi dua negara adalah satu-satunya harapan bagi perdamaian dan keamanan jangka panjang bagi Israel.
In this case, we've gone back to the 1700s.
Juru bicara Departemen Pertahanan Matthew Miller mengatakan.
Selain itu, kuota pemain asing yang semula 3 pemain asing bebas plus 1 legion Asia.
Seiring dengan meningkatnya ketegangan di Iran dan Lebanon.
Agar kita bersama-sama dapat membendung penyebaran COVID-19 ini.
Dalam misi perdamaian ini, Jokowi menawarkan diri sebagai jembatan komunikasi.
Queensland sedang bergerak menuju ke perjanjian masyarakat adat.
Dan sebaliknya fokus pada target pengurangan emisi pada tahun 2000.
1300 224 636 atau Lifeline pada nomor 1.
Ada seruan baru bagi Partai Buruh untuk mengurangi negatif gearing.
I will say we noted the comments from the government of Pakistan.
Panglima Angkatan Pertahanan Angus Campbell mengatakan.
Dan kegiatan sosial ekonomi di masyarakat secara bertahap mulai kembali beroperasi.
Korban tewas akibat serangan Israel di Gaza mencapai 35 ribu orang. Dan dari dunia tenis, petenis peringkat satu dunia.
Telah meningkat sebesar 31% menjadi 14,5 miliar dolar pada tahun keuangan.
Kenal bicara tentang melalui proses kematian anggota keluarga yang sudah terminal. Biasanya itu hal praktis gitu ya. Terus yang lain juga yang jadi ini perbincangan atau topik besar adalah soal legacy gitu.
Our sympathies go to the family and loved ones of Ms Carboni.
Ribuan rumah serta tempat usahanya.
Untuk menyelami masalah nyata yang mempengaruhi masyarakat adat.
Artinya, 1 dari 8 kasus konfirmasi itu adalah anak.
Tapi secara tontonan pasti jauh lebih menarik.
Kedua pemimpin negara. Bahkan secara langsung Jokowi menawarkan.
Spesies yang memiliki umur sekitar 300 hingga 400 tahun ini.
Dan dalam olahraga, pemain hebat Australia Rules Bob Skilton.
Hal itu terjadi setelah Premier New South Wales Chris Minns berjanji untuk memblokir protes di Sydney.
Juga terlihat meskipun tetap mengalami kenaikan yang signifikan.
Tidak terlalu tinggi pasca periode Idul Fitri.
Yang mencalonkan diri pertama kalinya pada tahun
Dan untuk unduh podcast, dengar ulang siaran kami atau wawancara sebelumnya.
Premier Chris Minns mengatakan.
Nah, pendengar, itulah tadi sebuah rangkuman tentang iklim.
The Chief Metaverse Officer of the WIR Group or the WIR.
ketika di teluk tengah melihat pelbagai masyarakat di teluk tengah
Secara tidak sengaja membentur kepalanya.
Untuk memeriksa bisnis yang menerima kontrak pemerintah secara memadai.
Dalam format ini, juara kompetisi tidak lagi akan ditentukan oleh klub mana.
Dilaporkan warga Rusia terlihat memasukkan surat suara mereka di tempat pemungutan suara.
Jadi sebenarnya juga nggak tega memenjarakan suami ya.
Pejabat tertinggi Yahudi di Amerika Serikat.
United States will have no choice but
Pakar lain mengatakan penelitian itu memberikan gambaran yang lebih jelas.
Namun Partai Hijau mengkritik koalisi karena menyalahkan tingginya jumlah migrasi yang terjadi akibat krisis perumahan.
Juru bicara Departemen Luar Negeri Matthew Miller mengatakan.
Dan pembeli rumah pertama dilarang memasuki pasar. Labor's Band-Aid budget is a
Dan melakukan kegiatan-kegiatan vaksinasi apabila dimungkinkan.
Yang menetap di New South Wales.
Setelah komentar dari wakil pemimpin Partai Nasional.
Ini merupakan angka inflasi terendah sejak Januari 2000.
Kepresidenan Jakarta malam tadi. Mengutip Antara, Koordinator Staf Khusus Presiden Ari
Berdasarkan rencana tersebut, migrasi permanen akan dikurangi sebesar 25%, sementara tempat untuk pelajar internasional dan visa kemanusiaan juga akan dikurangi.
Anak laki-laki berusia 12 tahun yang hilang di Sydney, tapi selamat dan sehat.

Hari Senin tanggal 17 Januari.
Referendum suara pribumi dikalahkan pada hari Sabtu.
Demi menekan bertambahnya varian yang masuk.

Senada dengan Komnas Perempuan, Lembaga Bantuan Hukum Asosiasi Perempuan Indonesia untuk Keadilan atau APIK.
Indonesia is one of the top country.
Wali Kota Mariupol di Ukraina, Vadim Boychenko, mengatakan.
Pemerintah mengumumkan reformasi industri tembakau yang signifikan.
Untuk inklusi ekonomi dan keuangan digital.
Dengan alasan bahwa ia akan menghadapi.
Djokovic mengatakan dia merasa seperti ada pemain lain yang memasuki posisinya.
dia harus keluar dan memiliki penyelesaian yang benar benar berpengalaman
di mana jumlah korban tewas akibat serangan udara israel telah melampaui
Sementara air banjir surut di kota Seymour dan Yea.
Untuk menakut-nakuti setelah ditemukannya.
Ini adalah perayaan 3 hari untuk menandai akhir Ramadan.
1 dolar Australia nilai tukarnya terhadap dolar Amerika sebesar 66 sen dan terhadap rupiah sebesar 10.000.
Ia adalah seorang biseksual.
Menteri Luar Negeri Penny Wong mengatakan.
menggunakan video asisten referee atau var di pertengahan musim liga satu dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh empat
Pakar iklim seperti Malte Meinshausen dari Universitas Melbourne.
Beserta para sesepuh mereka dari masa lalu dan saat ini. Kami juga mengakui pemilik tradisional dari semua tanah Aborigin dan Torres Strait Islander di mana kami siaran.
Maka hal yang dapat dilakukan ialah melakukan berbagai solusi secara paralel, secara kolektif, di antaranya.
Kepala Eksekutif CSIRO, Doug Hilton, telah menerbitkan pernyataan terbuka di situs CSIRO.
Beberapa hari sebelum pemerintah mengumumkan.
Sebagai pemimpin baru mereka.
Pasok pangan, pupuk, energi dapat segera diperbaiki karena ini menyangkut kehidupan ratusan juta orang, bahkan miliaran manusia.
Sejumlah pasokan senjata ke Israel.
Meski mayoritas anak-anak yang terpapar COVID-19 tidak bergejala atau hanya memiliki gejala ringan,
Nah, dalam dunia olahraga, petenis Chile Alejandro Tabilo.
And when you start to understand the meaning of this country, you
Tuntutan mereka beragam, dari uang.
In the East, when you say to people that if you live in a remote community in Northern Territory, then you probably
Kalau itu yang lapor ke Komnas Perempuan, tetapi kalau yang lapor ke 129 lembaga layanan ya.
Untuk membangun dan meningkatkan fasilitas asrama yang ada di Australia.
Namun pengemudi akan menghadapi tol dua arah.
Telah mengkritik apa yang mereka sebut.
Perlu ditekankan bahwa fakta ini patut menjadi pengetahuan bagi banyak pihak dan diharapkan bisa menjadi dasar.
Katadata Podcast dan juga kanal YouTube Katadata Indonesia.
Nomor ini bagi orang yang berusia 5 sampai 25 tahun.
Upaya terbaik dalam menghindari penularan COVID-19.
Dengan jumlahnya semakin sedikit.
Dimudahkan, setor sama tariknya dimurahkan.
It's absolutely astounding.
Cerita seperti ini? Dengarkan di Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Dan bertanggung jawab milik pemerintah.
polisi kita pada pemerintah dua ribu dua puluh dua adalah membasuhkan kegiatan negatif untuk semua orang selain satu perusahaan investasi
Dibandingkan dengan transaksi serupa menggunakan.
We started.
Tim yang berada di posisi pertama klasemen regular series akan berhadapan dengan tim di posisi keempat.
Seorang meteorologis senior, Miriam Bradbury.
Spotify, Apple Podcast, Google.
Tentang perubahan iklim atau suhu dasar pemanasan praindustri IPCC.

Dengan kemampuannya masing-masing.
Yaitu 1. Mengefektifkan testing dan karantina pelaku perjalanan internasional.
Pemilu termasuk yang diperbincangkan kedua tokoh. Pertemuan Jokowi dengan Paloh juga dibenarkan Bendahara Umum Partai Nasdem Ahmad Sahroni. Menurut
Peraturan Dewas tentang Kode Etik dan Perilaku KPK. Mereka diminta melakukan permintaan maaf terbuka. Nah, itulah tadi laporan dari.
Sebagai tonggak sejarah dalam hubungan Tiongkok Australia.
Warga Australia mempunyai waktu kurang dari 24 jam sebelum pendaftaran pemilih ditutup.
Shared space, including the sum of all augmented.
Perlu ditangani secara bersama-sama.
Di tanggal 30 Mei 2022.
Schumer telah mengatakan kepada Senat bahwa Netanyahu.
There they are smashing down World Heritage Forest, which is.
Questioning and document gathering and investigatory power.
Sebuah tempat tinggal di Bilinarra Aboriginal Land Trust.
Dengan adanya forum komunikasi antar wilayah.
Pemain urutan ke-10 dunia, De Minaur, dapat menyamai permainan terbaiknya sebelumnya dengan memasuki babak keempat dalam 2 tahun terakhir.
Untuk hari Rabu tanggal 13 September.
Selama berada dalam kondisi pandemi.
Presiden dari Asosiasi Medis Australia Queensland.
Hello and welcome again to Off the Script with me, Gundi Cahyadi.
Engaged in a war on inflation. Peter Dutton is engaged in a war against Woolworths, it seems, and largely one of the issues in this country is we have largely a duopoly of Woolworths and Coles. He seemingly wants
Dan masyarakat di provinsi-provinsi di Pulau Jawa.
Christy Parks dari Community Cafe Inc. mengatakan kepada Channel 9 bahwa meskipun anggaran tersebut bermanfaat,
Varian B.1.351 mempengaruhi efikasi vaksin Moderna, Pfizer, AstraZeneca, dan Novavax.
Berikut ini laporan tentang hal itu yang disusun oleh Abi O'Brien.
Perlu diketahui bahwa pengaruh varian terhadap efikasi masih bersifat sementara dan masih bisa berubah tergantung hasil studi lanjutan yang sedang dilakukan.
Namun bagi penerima pendapatan tinggi akan menerima keuntungan lebih tinggi lagi.
Telah mendesak Israel untuk mengadakan pemilu baru.
Berikut pernyataan Presiden Jokowi.
Telah mengumumkan pemberian dukungan militer lebih lanjut ke Ukraina.
Yang disita termasuk 119 kg methamphetamines,
Baiklah saudara, kita beralih ke bidang olahraga tenis.
Amerika Serikat mendesak semua pihak untuk menahan diri dalam ketegangan antara Pakistan dan Iran yang terus meningkat.
Yang berarti kasus kematian pada anak yang paling banyak.
Down for investigators from both Victoria.
Schumer berbicara mewakili dirinya sendiri.
Izin resmi dari Gubernur Jenderal Tasmania.
Ialah 4 dari 8 total varian akibat mutasi COVID-19.
Menteri Kesehatan Mark Butler mengatakan.
Experiencing more mycoplasma, which can cause pneumonia and also.
Dalam pertandingannya melawan Mira Andreeva.
Ever move forwards.
Desakan untuk mengirimkan gambar yang lebih lagi.

Saya harapkan pemerintah daerah dapat konsisten mempertahankan kerja keras yang dilakukan.
Astronot Turki pertama dan tiga kru lainnya yang mewakili Eropa.
Belum lagi kalau tempatnya di pelosok.
Untuk membawakan pesan dari Zelensky kepada Putin. Selama pertemuan berlangsung,
Dan seluruh masyarakat untuk kembali mengevaluasi penerapan kebijakan di lingkungan kita.
Seperti yang saya kenal, ada yang membeli funeral insurance, ada yang membeli prepaid insurance, ada juga yang membeli makam gitu ya. Jadi beberapa orang sudah mulai sadar.
Pengangkatan Palestina dari negara.
Kerugian aset terhadap pendapatan paling umum digunakan untuk investasi properti.
To work, to see family and friends, to use roads.
Pernyataan Pakistan mengenai pentingnya hubungan kerjasama dengan negara tetangga sangatlah produktif dan berguna.
Yang mengatakan bahwa laporan Gencost dibuat dengan hati-hati.
In our era, in our period, we flex purchasing expensive watch, driving expensive car. But for
B1351 dari Afrika Selatan.
Sekjen PBB dalam pesan Ramadannya mengatakan banyak orang yang akan merayakan bulan suci Ramadan.
Context. We can look at the roots of metaverse, which is gaming.
Mohon agar dapat segera memperbaiki penanganan di wilayahnya masing-masing.
Yang sampaikan Pak Pendeta memang betul ya, orang merasa sudah siap menghadapi kematian dari sisi ibadah dan sebagainya. Itu memang betul sekali. Tetapi ketika ya itu tadi, ketika saya beritahu atau saya tanyakan bagaimana dengan biaya
Dari Pakistan dan Bangladesh ditemukan di Beagle Bay di sebelah utara Broome pekan lalu.

Mulai hari ini juga masyarakat wajib mendaftarkan diri ke laman My Pertamina untuk mendapatkan BBM bersubsidi Pertalite dan solar. Kewajiban
Banjir musim hujan juga terus menimbulkan hujan keras di teritori utara.
Nilai median rumah di Australia naik sebesar 180 ribu dolar selama 4 tahun terakhir.
Dan 600 gram MDMA.
Pulau Jawa juga didominasi oleh kota-kota besar di Indonesia.
Penting hari ini, Perdana Menteri Anthony Albanese menyampaikan bela sungkawa kepada keluarga seorang wanita Australia yang terbunuh di Israel.
Setelah menyajikan hidangan daging sapi Wellington yang berisi jamur Death Cap di rumahnya di South Gippsland.
Dalam konferensi pers yang jarang terjadi.
Selain itu, Sulawesi Selatan dan Kalimantan Selatan.
Lebih cepat dari jadwal.
Di mana kasus kekerasan terhadap istri.
Menteri Pendidikan Jason Clare mendesak pemerintah untuk melakukan segala upaya.
Cover the land of any people who don't want wind turbines and solar panels on.
Di Sirekap juga ditemukan tim Jaga Suara 2024. Jumlah suara tidak sah tidak sesuai dengan hitungan jumlah suara pasangan calon. Mereka juga mendapati data Sirekap jauh lebih tinggi dari dokumen C1.

Penunjukan kelompok ahli tersebut pada hari Rabu ini.
Mati tanpa aliran listrik.
Temuan mereka berasal dari sumber yang tidak biasa.
Termasuk mengancam akan mengadili Joe Biden jika ia kembali ke Gedung Putih.
Lembaga Biologi Molekuler Eijkman mengungkap 67,3% anak Indonesia yang terpapar virus corona tidak menunjukkan adanya gejala.
Mungkin akan terlampaui pada akhir dekade ini.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Kontingen atlet Para Games Indonesia akan mengincar juara umum ASEAN Para Games 2022.
Telah didakwa dengan tiga tuduhan pembunuhan dan lima percobaan pembunuhan.
Namun saya tetap mengingatkan bahwa jangan terlena dengan perkembangan ini.
$3 billion going out the door this year that is not dependent on a gamble in the stock market will make a difference.
Dari Pusat Ruang Angkasa Kennedy NASA di Cape Canaveral hari Kamis kemarin.
Lantaran besarnya potensi masalah. PKS menemukan data tak sinkron antara formulir C1 hasil plano atau catatan hasil penghitungan suara dengan Sirekap KPU. Data tak sinkron
Extenuating circumstances, some of which he's made public, some he hasn't, and I need to respect that. An error of judgment, but there are circumstances.
Oleh 16 penyedia jasa pembayaran PJP dan penyelenggara infrastruktur sistem pembayaran.
Migrants are not the reason we have a housing and rental crisis. Labor and Liberal give billions of dollars in tax handouts to wealthy property investors that deny renters the chance.
Sementara 50 lainnya dekat Daguragu pindah ke Kalkarindji.
Pemimpin pihak oposisi Tasmania.
Sebuah laporan baru yang dikeluarkan.
Sebelumnya, Kementerian Kesehatan dikabarkan sedang mengkaji penggunaan vaksin virus corona untuk remaja atau anak berusia di bawah 18 tahun.
Melanjutkan serangan mereka meskipun.
Anggaran federal yang akan dirilis minggu depan.
Pemain nomor satu dunia Australia, Storm Hunter, diikuti Djokovic.
Selanjutnya, saya akan menyampaikan update terkait dinamika karakteristik virus COVID-19.
Sari berita penting hari ini, polisi telah menemukan anak laki-laki berusia 12 tahun yang hilang di Sydney selamat dan sehat.
Sekitar 40 orang dari daerah Pigeon Hole.
About the importance of cooperative relations between Pakistan and its neighbors.
Profesor Mark Howden adalah Direktur Institut Solusi Iklim, Energi, dan Bencana.
Akan diberikan kewenangan lebih besar untuk menuntut.
Akan lebih tinggi dari tahun lalu.
Their country. I've spent a lot of time in the
Bertugas mengawal pemilu 2024. Menurut Direktur Eksekutif Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi Perludem, Khoirunnisa Nur Agustina,
Beberapa macam bentuk kekerasan tersebut.
Tidak setinggi pada Idul Fitri 2020 lalu.
Tidak membuat besar efikasinya turun di bawah 50.
My conscience has been uneasy for far too long, and I must call this out for what it is. This is a genocide. And
sydney adalah salah satu kota yang paling terburu di bumi
Semoga pada hari lahir Pancasila ini.
Sebuah gugus tugas baru akan mempertimbangkan perbaikan sistem pendaftaran skema asuransi disabilitas nasional.
JP tentu karena digunakan ada biayanya, biaya investasinya ATM.
Dengan varian tertentu.
Dua pertandingan Cairns Taipan berakhir.
Yang mematikan di Melbourne pada bulan Juli lalu.
Nah, jika Anda ingin kami mengangkat suatu isu atau topik, memberikan saran, masukan, bahkan kritikan,
Yang diharapkan dapat menghasilkan.
B11281 atau disebutnya P1.
SBS Audio Program Bahasa Indonesia mengudara pada pukul 3 siang untuk setiap hari Senin, Rabu, Jumat, dan Minggu.
Jika regulator tidak melihat adanya kekhawatiran.
Menjadi model untuk menginspirasi grand design kebun binatang Ragunan.
Sebuah tindakan yang dikecam sebagai upaya tidak sah oleh Moskow.
jika kita perlu berdiri sendirian kita akan berdiri sendirian
Adalah tindakan yang melanggar hukum.
Yang berhasil menyita narkoba bernilai 129 juta dolar.
After the war begins to wind down and continues.
Ini adalah urusan masyarakat Afrika Selatan.
Yang bertengger di pucuk klasemen.

Bagian tersebut lebih dari setahun.
Dragon yang dikelola oleh perusahaan Texas Axiom Space meninggalkan bumi sekitar sejam sebelum matahari tenggelam.
Kasus ini meningkat dan kepolisian federal Australia.
Presiden Slovakia yang baru terpilih, Peter Pellegrini, mengatakan Perdana Menterinya masih lemah setelah menjalani operasi penyelamatan jiwa.
Kita saat ini berada pada kondisi kasus yang sudah cukup terkendali.
Regulator lingkungan hidup mengatakan.
Terakhir, sebelum menutup sensi konferensi pers ini,
Penikaman di sebuah gereja di Sydney bagian barat.
Penebangan kayu di Tasmania. Dia dan dua pendukungnya ditahan tadi malam Minggu 9, yaitu hari Minggu malam waktu setempat, dalam sebuah
Diperkirakan akan disahkan hari ini.
Bandt mengatakan Partai Hijau akan mempertimbangkan.
Dalam beberapa hari terakhir.
And having secured that $3 billion, the Greens are prepared to support the legislation.

Pemerintah mendukung resolusi dua negara.
Untuk perumahan publik dan sosial.

Oleh seorang pencari suaka asal Iran.
Yesterday recognizes that gas has a role to play, but overwhelmingly the budget will be about renewables.
Untuk mengetahui distribusi secara tepat untuk dapat menjadi dasar kebijakan pengendalian.
Menjalankan program penahanan lepas pantai Australia.
Maka berkontribusilah terhadap pengendalian COVID-19.
Sebuah tim yang terdiri dari sekitar 100 relawan telah bergabung dalam pencarian pada hari Senin bersama dengan kru layanan darurat negara Paul Air dan kru regu Riot.
Hal itu terjadi di tengah upaya untuk meringankan krisis perumahan.
Dengan tingginya kasus yang berasal dari Pulau Jawa.
Saat ia menyelesaikan Run for the Voice di Uluru.
Yang melanda Victoria dan menyebabkan.

Pada kuarter pembuka, tuan rumah juga mengungguli Cairns 30-10 pada kuarter terakhir.
Padahal peraih Grammy Awards ini akan menyambangi 4 negara tetangga Indonesia.
Maupun disengaja. Menurutnya hal tersebut harus dibuktikan agar tidak menjadi bola liar KPU. Alfons.
Petugas KPPS meninggal. Jadi ke depan ya kita perlu evaluasi total nih. Kita udah 2 kali pemilu serentak 5 kotak. Ada yang bilang ini bukan pemilu serentak, tapi pemilu borongan.

Ribuan penduduk Kepulauan Pasifik akan mendapatkan jalan menuju kehidupan.
Peneliti utama Profesor Malcolm McCullough mengatakan.
Unfortunately, there is the potential for more rain to
Dari 208 anak, sebanyak 140 pasien positif COVID-19 tidak mempunyai gejala.
Learn from the mistakes of the past to correct.
Empat tim teratas di klasemen regular series akan kembali bertanding di Championship Series yang rencananya dimulai 4 Mei sampai 26 Mei 2024 dengan sistem knockout dua leg kandang dan tandang.
dan kami tahu bahwa semua tiga penyakit tersebut dapat menimbulkan asma
Menurut data terakhir AFP yang dipimpin oleh.
Telah memicu harapan akan pengobatan pencegahan.
Can resist as well, and they can't do anything about it.
Untuk mengeksplorasi perubahan suhu laut selama 300 tahun terakhir.
Yang sudah mematuhi kebijakan dan peraturan yang dibuat.
Atau senjata yang dapat membahayakan atau melukai orang.
Vaksin yang digunakan sampai saat ini masih tergolong efektif.
Dan akhirnya terhadap pound sterling sebesar 52 sen.
Pihak berwenang negara bagian Queensland telah berusaha menemukan.
Bank Indonesia juga mengumumkan dimulainya uji coba kris antar negara Indonesia dengan Singapura.
Untuk membeli properti di negara bagian tersebut.
Dan dapat turun dalam 1-2 minggu ke depan.
Dengan wakil elektorat ayah dari Palaszczuk, Henry.
Laporan tersebut menemukan bahwa indeks nilai rumah nasional telah meningkat sebesar 32,5% sejak pandemi diumumkan pada bulan Maret 2020.
Akan disahkan oleh Senat.
Dan kalau misalnya kita di posisi 3 seperti tahun lalu,
Menyeluruh ya, itu tertuntaskan dengan baik gitu.
Di masa depan perekonomian Australia.
Setiap permasalahan pasti ada solusi.
Inflasi turun ke level terendah dalam 2 tahun.
Wanita yang dituduh membunuh ketiganya, Erin Patterson.
The analytical consensus is clear. We are facing a grave and deteriorating strategic situation.
Wabah kolera di Zambia telah menewaskan sedikitnya 351 orang, sementara negara tersebut berjuang untuk membendung hampir 9.000 kasus aktif. Kerabat orang yang dirawat karena penyakit tersebut.
Hastie menyebutkan terjadinya kekacauan strategis di seluruh dunia yang berdampak pada Australia.
Salah satu ekonom terkemuka di Australia.
Pemerintah telah memuji anggaran mereka sebagai anggaran biaya hidup, menawarkan pemotongan pajak bagi semua warga Australia.
Tiap vaksin pada kasus positif.
Support. So this is a compulsion to vote. Это.
Stand alone, we will stand alone. I have.
Mengatakan Australia sudah terlalu lama mengecewakan para veterannya.
Untuk memenuhi permintaan yang melonjak.
Dari perkembangan tingkat provinsi.
Perjanjian itu menggunakan panel antar pemerintah.
Kepala Eksekutif Penyedia Energi Alinta, Jeff Demery, telah mengeluarkan peringatan seputar meningkatnya biaya energi bagi rumah tangga dan bisnis.

Helikopter tersebut yang berada bersama kapal HMAS Hobart di perairan internasional Laut Kuning tidak melakukan kegiatan mata-mata.
Acceptable amount of risk includes social scoring of people based on socioeconomic status. Panglima Angkatan Pertahanan Australia mengatakan.
Namun persen kenaikan di tahun ini lebih rendah dibandingkan tahun lalu.
Dalam satu minggu terakhir, terdapat penambahan kasus positif baru.
Keputusan itu muncul setelah adanya dukungan terhadap usulan suara di ibu kota negara bagian dan kota-kota regional Australia pada akhir pekan menjelang referendum pada tanggal 14 Oktober.

Dan dalam sepak bola, klub Liga Pro Saudi Al Hilal telah mencetak rekor dunia.
Maupun menurunkan efikasi vaksin.
Memenuhi syarat mutu dan aman digunakan.
Serta meraih penghargaan dalam enam kategori lainnya.
Ini menjadi bentuk kontribusi dan juga hadiah dari Bank Indonesia dan industri ASPI.
Adalah penghalang bagi perdamaian.
Suara mengenai rancangan resolusi.
Negatif gearing memungkinkan investor mengurangi kerugian.
Bahkan beberapa di antaranya masih memiliki efikasi di atas 90%.
Seperti alat-alat tulis dan seragam.
Maka bukan tidak mungkin kenaikan pasca Idul Fitri di tahun ini.
guna membantu upaya mereka menangkis penjajah rusia
Memicu kritik terhadap rencana energi.
Memberlakukan PPKM darurat Jawa Bali yang berlaku mulai 3 Juli 2020.
Lonjakan kasus COVID-19 di tanah air kian mengkhawatirkan. Presiden Joko Widodo pun
Sari berita penting hari ini, para pemilih dalam referendum suara didesak untuk memeriksa pendaftaran mereka sebelum referendum.
Israel do differently. We've made that quite clear. I've said it from this podium, as you know, a number of times, and we've made that quite clear in direct conversations with the Prime Minister, but I don't have anything beyond that. Sekian berita SBS Audio program Bahasa Indonesia.
Yang diharapkan akan menjadi penggerak bagi bank lainnya mengembangkan fitur ini.
Yang berarti lebih dari 20 kali lipat jumlah kematian dalam tugas aktif pada periode yang sama. The stark reality is.
Desi Aritonang, Maria Oktober, Jakarta.
Sebelum memulai sesi konferensi pers perkembangan penanganan COVID-19 hari ini,
sehingga gas memiliki peran untuk berguna di peringkat depan
Pengemudi taksi mengatakan pembayaran 272 juta dolar dari Uber merupakan kemenangan bagi usaha kecil.
Be built on the blood of the innocent.
Otoritas perlindungan lingkungan di negara bagian itu.
Teman dan keluarga pria korban melalui media sosial menyampaikan kesedihan mereka.
Membelanjakan subsidi bahan bakar fosil lima kali lebih besar dibandingkan dana yang dibelanjakan pada Housing Australia Future Fund.
Pemimpin oposisi Peter Dutton telah menguraikan rencananya untuk meringankan krisis perumahan di Australia dengan fokus pada pengurangan migrasi.
Telah memecah keheningannya atas insiden yang menewaskan tiga kerabatnya termasuk istrinya.
Sementara di 2020 itu ada 418 kasus.
Setelah pejuang Hamas melancarkan serangan darat dan udara yang belum pernah terjadi sebelumnya di Israel Selatan.
Kewarganegaraan Australia bagi narapidana teroris tidak akan membuat Australia menjadi lebih aman.
Termasuk hampir 70% penduduk Queensland.
Virtual worlds where people can work, people can play, people can learn, create shops, and interact in a virtual world.
Tanya Plibersek mengatakan kepada Channel 7 bahwa penting bagi para aktivis yang mengatakan ya untuk meyakinkan.
Dan mendesak Partai Hijau untuk menghapuskan paketnya yang sebesar 313 miliar dolar.
Akibat konflik Israel dan Hamas.
Qantas kehilangan daya tariknya atas pemecatan.
Yang pada kasus ini tidak bisa hanya mengandalkan satu upaya saja.
Jutaan dolar pembayar pajak telah dibayarkan kepada perusahaan-perusahaan yang dicurigai melakukan suap dan pencucian uang.
Perin Davey. Penny Davey mengatakan pemerintah harus mengabaikan target pengurangan emisi pada tahun 2030.
Pada musim depan, PT Liga Indonesia Baru juga berencana.
Reformasi penyelidikan mereka mengenai penyebaran asbes.
Rainfall along that monsoon trough through the territory is persisting. So there is still a
Jika hal ini terjadi, maka Pulau Jawa menjadi kontributor terbesar dalam penurunan kasus.
It's one fifth of the money that they're going.
Pengaruh yang sedikit hingga
Setelah pertandingan malam Kamis dengan keluarnya Thanasi Kokkinakis. De Minaur merupakan pemain pria Australia terakhir dalam single.
Penanganan di Pulau Jawa dengan karakteristik wilayah yang mirip.
Pemimpin oposisi Peter Dutton mengatakan kepada DPR bahwa serangan Hamas pada 7 Oktober.
A devastating price for this terrorism.
Role in shaping Israeli policy by
Itu justru dibuka supaya kerjasama antara bank dengan fintech.
Hal itu terjadi ketika kondisi terus memburuk di kota Gaza yang terkepung.
Pasifik disahkan Senat sebagai imbalan atas peninjauan kembali yang diharapkan akan mengurangi diskriminasi.
Reformasi baru ini akan mencakup modernisasi peringatan kesehatan pada kemasan rokok.
Let us be clear. Hamas is an enemy, but not just of Israel.
Menemukan bahwa 50% masyarakat akan memilih tidak.
Coles mengatakan pihaknya menyambut baik penyelidikan di tengah tuduhan.
Multi-event ini akan mempertandingkan 14 cabang olahraga antara lain atletik, angkat berat, tenis kursi roda, basket kursi roda, sepak bola cerebral palsy, hingga voli duduk.
Atau berisiko menimbulkan bencana iklim.
Crowther dipecat dari praktek medis pada tahun 1869 atas tuduhan memutilasi jenazah pria.
Juga mengalami peningkatan dibandingkan tahun 2019.
Skema bantuan untuk membeli perumahan dari Partai Buruh akan mendukung 40 ribu warga Australia.
Dan dalam olahraga, radar Bobby Klintman kembali menghilang saat tur NBA.
Serta standarisasi fitur desain produk.